Hari ini dijadwalkan akan mulai dilakukan groundbreaking atau peletakan batu pertama.
Pembangunan Jalan Layang Antapani, Bandung.
Pekerjaan proyek yang diperkirakan memakan anggaran 40 miliar rupiah ini.
Kira-kira memakan waktu 6 bulan.
Dan rencananya jalan layang yang memiliki panjang 44 meter dengan tinggi 5,1 dan lebar 9 meter.
Untuk mengetahuinya, kita akan terhubung dengan rekan kita,
Koresponden CNN Indonesia, ada Roby Sofwan Amin di sana.
Silakan dengan laporan Anda, Roby.
Pertama saya ralat dulu paket VO tadi, Lady, bahwa bukan 44 meter panjangnya.
Dan memang hari ini rencananya akan dilakukan peletakan batu pertama groundbreaking flyover.
Jembatan layang di Antapani yang melintas dari Jalan Terusan Jakarta.
Sampai dengan ke Jalan Jakarta.
Di perempatan ini.
Nah, ini memang dibuat karena memang kendaraan di kawasan ini cukup padat sekali.
Dan terkait dengan proses pembangunan ini, tentunya aktivitas warga masyarakat pengguna jalan sedikit terganggu ya.
Karena proses pembangunannya tepat di tengah jalan Jakarta.
Dan nantinya juga di Jalan Terusan Jakarta juga akan dilakukan proses pembangunan.
Yang rencananya cukup 6 bulan ini luar biasa.
Untuk membuat flyover itu diperlukan 1 hingga 1,5 tahun.
Dan terkait dengan proses pengerjaan ini tentunya aktivitas kembali ya.
Aktivitas warga pengguna jalan terganggu, tetapi tidak ada pengalihan arus lalu lintas.
Hanya ditutup bagian tengah yang nantinya akan dikerjakan.
Sementara para pengguna jalan masih bisa menggunakan jalur sebelah kiri dan sebelah kanan.
Dan terkait dengan proses pengerjaan yang pertama kali di Indonesia.
Jembatan layang ini, saya tadi pada paruh pertama menjanjikan akan menghadirkan kontraktor yang mengerjakan ini.
Kita mesti tahu dan masyarakat Indonesia bahkan pemerintah-pemerintah kota lain ini harus melihat ini.
Informasi terkait dengan ini.
Saya sudah bersama dengan Direktur Utama Pak Eeng.
Ini pertama kali di Indonesia, Pak Eng.
Apa namanya sebentar.
Bapak bisa melakukan ini sebelumnya belum pernah dilakukan.

Waktu sedemikian cepat.
Mas, mungkin saya sedikit menceritakan.
Kronologis untuk flyover Antapani ini ya.
Jadi ini sebagai prototipe project.
Yang nantinya juga akan menjadi proyek percontohan.
Ini spesial mulai dari pengadaan.
Jadi pengadaan ini adalah design and build.
Atau rancang bangun.
Yang pada umumnya atau konvensional itu kontraktor hanya melakukan fisik.
Pekerjaan fisik di lapangan.
Tapi yang sekarang ini adalah kontraktor mulai melakukan perancangan.
Kemudian mengajukan penawaran.
Dan setelah itu, setelah ditunjuk sebagai pemenang.
Kita melakukan pelaksanaan konstruksi di lapangan.
Jembatan seperti apa yang mau Bapak buat ini dengan 6 bulan?
Kuat atau tidak.
Baik, yang pertama adalah.
Jadi flyover itu adalah salah satu konstruksi jembatan untuk mengakomodir persimpangan tidak sebidang.
Jadi seperti di sini nanti.
Mulai dari Jalan Jakarta ke terusan Jalan Jakarta itu nanti jalan layang di atas ya.
Sehingga jalan yang Kircon Ibrahim Haji itu nanti menjadi jalan di bawahnya.
Nah, ini nanti yang akan saya pakai di sini.
Pertama adalah teknologi timbunan ringan.
Ini terbuat dari beton.
Kemudian kita kombinasi dengan foam.
Sehingga ini berat jenisnya hanya seperempat dari beton normal.
Jadi beton normal ini berat jenisnya adalah 2,5.
Ini hanya 600 kg per meter kubik.
Nah, ini yang membuat pertama dari sisi daya dukung tanah ini sangat memadai.
Ya kan, jadi karena berat tadi hanya sepertiganya ya.
Nah, kemudian yang kedua, kenapa ini saya bisa bangun lebih cepat dibandingkan dengan timbunan tanah?
Yang pertama adalah kalau timbunan tanah itu kan kita perlu proses pemadatan.
Kemudian perlu dinding penahan tanah samping kiri dan kanan.
Nah, sementara di sini kita hanya apa namanya?
Dari molen atau dari mixer kita tuangkan, kita tidak ada proses pemadatan.
Dan kita juga tidak proses pembuatan dinding penahan tanah.
Jadi itu yang membuat ini bisa lebih cepat gitu.
Ini Mas. Untuk kekuatannya gimana? Ini kan belum pernah dilakukan.
Apakah nantinya nanti jangan-jangan baru dipakai terus jebol gitu?
Oke, nah dari sisi kekuatan ini kan sebetulnya dari apa namanya, dari sisi teknikal.
Ini sebenarnya bukan barang baru.
Tapi aplikasi di lapangan itu yang membuat jadi ini jadi barang baru, jadi baru gitu.
Jadi secara teknis ke apa namanya ke technical sipilan lah, ini bukan barang yang baru.
Ini beton biasa, cuman kita ini desi foam.
Cuman memang ini kalau beton itu kan rata-rata katakanlah mungkin lebih dari 10 MPa, 20 MPa gitu ya.
Ini hanya 0,8 atau kurang lebih 800 kPa kekuatannya.
Tapi ini jauh lebih kuat daripada tanah.
Dan ini secara parsial, ini pernah diaplikasikan di lapangan.
Misalkan untuk timbunan ringan di Pangkalan Bun.
Kemudian ada juga di daerah Cirebon.
Jadi secara parsial ini sudah diaplikasikan.
Cuman yang belum adalah kombinasi antara timbunan ringan dipakai di flyover dengan corrugated steel.
Seperti itu yang itu menjadi baru.
Dan ini kan untuk proyek ini, corrugatednya sendiri ini dapat hibah dari Korea.
Dari Korea. Jadi ini untuk implementasi di kita.
Karena memang apa namanya yang membuat.
Flyover itu mahal dan lama sebetulnya karena konstruksinya berat.
Ya, itu yang bikin jadi lama.
Nah, ini membuat konstruksi menjadi lebih ringan, pekerjaannya lebih mudah dan otomatis harus lebih murah seperti
Baik, Pak Eng, mudah-mudahan sukses 6 bulan kita sudah bisa normal, lancar ya.
Namanya kita percepat.
Ya, memang ini langkah baru yang dilakukan oleh Pusat Jalan dan Jembatan Kementerian PU.
Yaitu melakukan lelang tidak hanya proses pengerjaan.
Tetapi dari mulai
Sampai dengan bangun.
Dan tentunya kalau ini berhasil, ini bisa dilakukan, diadopsi di kota-kota lain yang sudah mulai padat kendaraan.
Untuk mengatasi persoalan kepadatan di perlintasan sebidang.
Kembali ke Lady dan juga Yuda.
Baik, terima kasih Robi Sofwan Amin atas laporan Anda dari Kota Bandung, Jawa Barat.